Dan juga Malaysia ini seringnya bersih tegang. Tapi lain halnya di atletik kemarin malam ini Agus Prayoga katanya mendapatkan dukungan dari warga Malaysia.
Seperti apa sebenarnya dukungan yang diberikan oleh warga Malaysia itu, Dika?
Ya, betul sekali, Seril. Ini juga sebuah pemandangan yang cukup unik datang dari arena atletik di Stadion Utama Bukit Jalil kemarin.
Pada saat perlombaan 10.000 meter antara Agus Prayogo dan juga pelari lainnya dari Asia Tenggara.
Bahwa banyak sekali di tribun yang mendukung Agus Prayogo dan bukan hanya dari Indonesia saja tetapi juga dari pendukung tim tuan rumah atau Malaysia.
Bahkan mereka membawa semacam tulisan besar bertuliskan Agus begitu untuk memberikan dukungan kepada Agus.
Setelah saya wawancari, mereka mengaku bahwa mereka sudah mengagumi Agus Prayogo sejak 2 tahun yang lalu atau sejak SEA Games 2015 di Singapura.
Dan mereka pun ternyata berasal dari komunitas maraton yang pada pertandingan pertama di nomor.
Marathon pada minggu pekan lalu atau pada Sabtu pekan lalu maksud saya juga hadir memberikan dukungan kepada Agus.
Mereka menyatakan respectnya kepada Agus dan mereka pun menyatakan bahwa dengan dukungan ini seharusnya tidak ada lagi ketegangan antara pendukung Indonesia dan juga Malaysia.
Yang walaupun mungkin kalau saya melihat di Malaysia sendiri sebenarnya tidak begitu panas di dunia nyata.
Meskipun di dunia maya tampaknya memang ini menjadi sangat perang urat saraf, perang komentar di antara Indonesia dan juga Malaysia.
Tetapi sejauh ini para pendukung menyatakan respectnya, para pendukung juga meminta maaf terkait dengan insiden.
Bendera dan mereka tidak ingin memperkeruh suasana.
Dan begitu pula dengan penonton-penonton Indonesia yang saya temui baik di Bukit Jalil ataupun juga di Shah Alam dan juga di Selayang.
Pada saat pertandingan sepak bola dan juga pertandingan cabang olahraga lainnya.
Yang menyatakan bahwa cukuplah sudah diakhiri kisruh terkait dengan bendera.
Ini adalah cabang olahraga, ini adalah pertandingan olahraga yang seharusnya mengedepankan sportivitas dan juga mengedepankan persahabatan.
Tentu, apalagi SEA Games ini bertujuan untuk mengeratkan hubungan antara negara-negara di kawasan Asia Tenggara.
Ini pun.
Atau yang kemarin ada di Stadion Bukit Jalil ini menjadi sebuah pemandangan yang menyejukkan, saya pikir.
Dan ini bisa menjadi titik awal untuk memperbaiki hubungan pendukung Indonesia dan juga pendukung Malaysia.
Dan kita akan melihat seperti apa nanti keakraban Malaysia dan Indonesia antara pendukungnya di Stadion Shah Alam Selangor.
Pada pertandingan semifinal yang akan memperebutkan satu tiket ke babak final nanti.
Sheryl, kembali ke Anda.
Baik, terima kasih banyak.
Mardika Utama melaporkan langsung dari SEA Games 2017 di Kuala Lumpur, Malaysia.